Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen kedua ini kita awali dari perkembangan gadis obesitas asal Lamongan.
Setelah 9 hari mengubah pola makan.
Sylvia, gadis kelainan berat badan asal desa Cangkring, akhirnya bernafas lega.
Dirinya berhasil menurunkan berat badannya hingga 3 kg.
Sylvia Dwi Susanti, remaja obesitas asal desa Cangkring, Kabupaten Lamongan.
Akhirnya bisa kembali semangat menjalani hidupnya sehari-hari.
Tidak seperti biasanya, Sylvia lebih ceria karena mengalami penurunan berat badan sebesar 3 kg.
Dari 179,3 kg menjadi 176 kg.
Penurunan berat badannya ini berbuah manis setelah dirinya mengikuti anjuran dokter agar menjaga pola makan.
Salah satunya adalah mengurangi makanan berminyak dan berlemak yang biasanya menjadi makanan favoritnya sehari-hari.
Untuk saat ini, sesuai anjuran dokter,
Sylvia hanya boleh makan dan minum buah dan sayur saja selama 9 hari.
Sementara itu, menurut dokter Puskesmas Kecamatan Blulu, Fauzia,
Sylvia sebelumnya tidak pernah makan buah, tidak pernah makan sayur.
Hal itulah yang menyebabkan berat badannya mengalami kenaikan cukup drastis.
Dia juga mau makan buah, sebelumnya kan nggak pernah makan buah, nggak makan sayur.
Jadi dulunya itu kan makan nasi sama lauk gorengan atau juga sama ngemil gorengan kayak gitu.
Nah, sekarang ini kan mau makan buah, jadi mengganti cemilannya itu dengan cemilan buah.
Sebelumnya diketahui kelainan berat badan Sylvia disebabkan pola makan yang kurang baik.
Yakni memiliki kebiasaan makan nasi dicampur kerupuk secara berlebihan.
Sesuai anjuran dokter puskesmas, Silvi.
Diharuskan memperbanyak makanan yang berserat seperti sayuran dan buah-buahan. Miftahul Arif, Lamongan.